Pasca kecelakaan bus pariwisata pembawa rombongan pelajar dari Bogor di Magelang, Jawa Tengah Selasa pagi.
Petugas masih melakukan proses identifikasi data korban.
Salah satu orang tua korban selamat mengaku dirinya sempat tidak mengizinkan anaknya untuk ikut dalam tur tersebut.
Diduga akibat mengalami remblong, bus pariwisata PO Subur Jaya terguling di Magelang, Jawa Tengah.
Bus yang membawa rombongan 52 penumpang siswa dan guru pendamping SMK Pancakarya Bogor itu.
Rencananya akan menuju objek wisata Candi Borobudur dan Yogyakarta.
Tiga orang tewas, sementara puluhan lainnya terluka dalam kecelakaan tersebut.
Petugas kepolisian dan pihak sekolah langsung membuat posko informasi untuk mengidentifikasi jumlah peserta tur.
Pihak keluarga korban yang ingin mencari informasi mengenai keadaan.
Dan keluarganya bisa langsung mendatangi posko tersebut.
Sudah mengidentifikasi ada sebanyak 52 dari penumpang itu memang seluruhnya berangkat dari sini.
Dari sini, dari Kota Bogor. Untuk
Melakukan studi tour ke kelas 3 ya. Melaksanakan studi tour ke daerah Jogja. Dalam perjalanan ada.
Salah satu orang tua korban kecelakaan mengaku.
Ia sempat tidak mengizinkan anaknya untuk mengikuti tur tersebut.
Ya, kebetulan dia salah satu di antara rekannya yang paling baik gitu keadaannya.
Dia sempat ditolong warga di sana.
Dan dia hanya sendiri di sana posisinya.
Kalau yang lain masuk rumah sakit.
Sementara itu, suasana duka menyelimuti.
Rumah Asep Suryana, orang tua dari Syarifah Nurjana, 18 tahun,
Yang merupakan salah satu korban tewas dalam kecelakaan bus pariwisata di Magelang, Jawa Tengah.
Jenazah korban rencananya akan dimakamkan di Kampung Sangkali.
Desa Sukahati, Kecamatan Citeureup, Kabupaten Bogor.
Asep Suryana sebelumnya sempat tidak percaya.
Anak kelimanya itu meninggal dalam musibah kecelakaan itu.
Saripah nggak sadar-sadar.
Udah saya langsung saya pergi.
Pas di sekolahan, saya udah nyampe.
Pas nanyain di pos, saya diunjukin ke ruang guru aja, Pak.
Saya pergi ke Ruangguru.
Sama guru, saya udah dielus-elus gini.
Sabar ya Pak, sabar Pak. Sabar.
Atas musibah kecelakaan ini, pihak keluarga tidak akan menuntut pihak mana pun.
Dan berharap jenazah korban dapat segera tiba untuk dimakamkan.
Beni Akbar, Kabupaten Bogor.